Terlalu lemah, pertahananmu terlalu rendah. Ayo, ayo tinggikan.
Cukup.
Ki.
Saya sudah memeriksa rumah itu, Pak.
Tapi di dalamnya saya tidak menemukan siapa pun.
Tapi di belakang rumah saya temukan beberapa kandang berukuran besar, Pak.
Saya sudah menanyakan pada tetangganya, tapi tidak tahu ke mana perginya, Pak.
Selidiki apa yang terjadi.
Pak, memang ada apa ya, Pak, di rumah Ki Gayung? Kok ramai sekali polisi, Pak?
Begini, Bu, kami.
Apabila ibu-ibu mengetahui keberadaan pemilik rumah ini, segera laporkan pada kami.
Kalau itu saya nggak tahu apa-apa, Pak.
Kami juga gak kenal dekat dengan Kidayun.
Iya, Pak, betul, Pak.
Dia juga jarang keluar, Pak, untuk ngobrol.
Pak, betul Pak, ya.
Ada apa ya, Pak?
Kami sedang mencari pemilik rumah ini, Pak.
Kenapa dengan pemilik rumah ini?
Karena pemilik rumah ini adalah sebagai tersangka yang sedang kami cari, Pak.
Yaudah kalau gitu terima kasih, Pak.
Itu ingin menangkap Kidayun, Bos. Dengan tuduhan atas hewan.
Semalam. Ternyata ada yang laporan kalau hewan-hewan buas itu berasal dari rumah Kidayu.
Sudah kosong. Ke mana perginya orang itu? Rupanya dia mau.
Siapa itu yang bicara? Tunjukkan dirimu.
Jangan jadi wanita lemah.
Untuk mengajarimu ilmu silat.
Seranglah aku sekuat tenagamu.
Pertahananmu terlalu rendah.
Aku belum cukup berlatih untuk melawan Ki Cahya.
Mudah putus asa.
Lin, lo tau dari mana ada terowongan macam begini?
Jadi Sakti pernah ngajak gue lewat terowongan ini. Dia dihukum sama papanya, nggak boleh keluar ke mana-mana.
Terus kamu tahu ujung terowongan ini di mana?
Nanti kita keluar lewat pintu bagian dapur.
Udah kenapa sih gak usah banyak tanya, ikutin aja.
Seperti ada yang mengawasi kita.
Lorong ini tuh gak banyak yang tahu. Udahlah.
Seperti ada yang datang.
Jangan-jangan anak buahnya Kiratus.
Atau jangan-jangan itu hantu.
Kan apa gue bilang, di situ gak banyak yang tahu orangnya, gak usah pada parno deh.
Pada lebay kan, kebiasaan.
Eh, siapa yang lebay?
Nih, sampai sekarang nih masih nyengkram tangan gue.
Yaudah, ayo kita jalan lagi.
Seinget gue, kalau kita mau ke pintu itu, kita harus lewat lorong yang ini.
Ayo masuk, masuk, masuk.
Gak ada orangnya di rumah Sakti.
Lo jangan yakin dulu deh, Lin.
Siapa tahu mereka ngumpul di mana gitu.
Enggak, Res, gak mungkin.
Masalahnya rumah sakit itu gak pernah sepi.
Dan biasa selalu ada yang jaga di setiap sudut.
Ini kenapa gak ada orang gini?
Udah, jangan pikirin itu sekarang.
Lebih baik sekarang kita cari Sakti.
Kita mulai dari mana?
Kita mulai dari kamar Sakti.
Kok gak ada ya?
Sakti, keluar dong, ada kita loh.
Risa, yang bener aja deh.
Mana mungkin Sakti ngumpet di kolong ranjang.
Alan, kamu yakin Sakti dibawa sama papanya?
Iya, kayak aku lihat sendiri.
Aku yakin Sakti dikurung di suatu tempat, Kay.
Terus gimana dong?
Terus gimana kalau Sakti nggak dibawa ke rumah yang ini?
Ki, saya sudah periksa sisi rumah ini.
Kalau begitu, ini adalah saat untuk membalas dendam Kidayun.
Dan rumah Kiratus.
Harus kita bakar.
Terus sekarang kita mesti nyari dia di mana lagi?
Villanya dia kan baik banget.
Iya, kita pasti akan buang waktu kalau kita cari satu persatu.
Sekarang gimana?
Kita keluar dari sini sebelum apinya membesar. Ayo.
sampai jumpa lagi